Polisi telah melakukan olah TKP tabrakan kereta api Brantas dengan truk trailer di perlintasan Jalan Madukoro, Semarang pada hari Rabu.
Untuk mengetahui pendalaman polisi terkait penyebab insiden kecelakaan ini, kita sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda Jawa Tengah, Kombes Pol Stefanus Sadatke.
Selamat sore, Pak Stefanus.
Ya, selamat sore Mbak Stefani.
Baik, Pak Stefanus, terkait dengan pendalaman insiden kecelakaan setelah pemeriksaan sejumlah pihak termasuk kernet, kemudian sopir, petugas palang pintu dan masinis, seperti apa?
Ya, jadi terkait kecelakaan kereta api, Satlantas Polrestabes Semarang sudah mengambil langkah-langkah.
Satunya adalah olah TKP bersama Lapor Polda Jawa Tengah.
Kemudian juga melakukan pemeriksaan kepada saksi-saksi.
Baik, sementara ini pengemudi dan kernet diperiksa sebagai saksi terlebih dahulu.
Dan juga penjaga palang pintu juga sudah dilakukan pemeriksaan.
Kebetulan tadi siang dilakukan pemeriksaan kepada yang bersangkutan.
Dan sekarang ini supir sama kernet truknya masih diamankan di Satlantas Polrestabes Semarang.
Baik, berarti belum ada yang ditetapkan sebagai tersangka ya.
Terkait dengan insiden kecelakaan kereta api ini ya.
Karena masinis dan asisten masinis itu rencana hari Jumat itu baru dilakukan pemeriksaan.
Nanti setelah itu akan dilakukan gelar perkara untuk bisa menentukan siapakah yang bisa dijadikan tersangka.
Untuk proses penyidikan lebih lanjut.
Baik, Pak Stefanus, tadi dikatakan sudah ada atau sudah dilakukan pemeriksaan juga terhadap penjaga perlintasan.
Pemberitahuan dan evakuasi truk mogok pada saat kecelakaan ini terjadi, apa hasilnya?
Ya, kalau terkait dengan penjaga pintu palang, memang sudah melakukan tugasnya sesuai SOP.
Yaitu membunyikan sirene, kemudian menutup pintu palang.
Tapi memang saat itu truk sudah ada di rel kereta api.
Dan pihak penjaga pintu Kalang itu juga sudah memberikan informasi ke pihak.
Masinis dan asisten masinis.
Sehingga sudah dilakukan pengereman juga, ada rem secara otomatis.
Rem apa namanya itu yang mendadak itu sudah dilakukan juga.
Walaupun memang terjadi kecelakaan akhirnya.
Oke, jadi memang sekali lagi kita konfirmasi sudah ada pemberitahuan terkait dengan adanya posisi truk yang berada di perlintasan tersebut.
Sehingga diimbau memang atau diminta untuk.
Menarik rem, begitu ya?
Dan itu sudah dilakukan juga sih.
Walaupun besok baru pemeriksaan kepada masinisnya.
Oke, namun ketika pada saat insiden kecelakaan terjadi memang tidak memungkinkan sehingga memang terjadinya tabrakan tersebut.
Oke, Pak Stefanus, terkait dengan peruntukan Jalan Raya Madukoro yang dilintasi oleh truk ini sebenarnya posisinya bagaimana?
Jalanan ini memang diperuntukkan atau diizinkan untuk dilintasi oleh truk seperti trailer dan lain sebagainya?
Kalaupun tidak boleh ada izin terhadap truk melintas, apakah larangan ini sudah disampaikan?
Ya, untuk jalan di sana itu ada kelas 2.
Di mana kendaraan tersebut memang tidak diizinkan untuk lewat.
Dan itu juga sudah diakui oleh pihak supirnya dari hasil pemeriksaan.
Oh, oke, baik. Artinya supir tersebut sudah mengetahui dan ada dugaan pelanggaran berarti di sini ya?
Oke, dan itu akan menjadi bahan atau catatan kepada pihak kepolisian untuk nanti kemungkinan untuk menentukan tersangka.
Iya, betul, Pak.
Baik, terkait dengan kobaran api yang ada atau yang terjadi pada saat tabrakan antara kereta api Brantas dengan truk ini.
Sudah ada pendalaman terkait dengan penyebab kebakaran tersebut?
Ya, jadi memang kebakaran itu akibat dari tangki truk yang kebetulan tadi juga supir mengakuinya bahwa tangki truk itu.
Tangki BBM truk itu sedang penuh, sudah penuh.
Rencana kan akan mengambil barang angkutannya. Jadi kondisi tangki truk ini penuh dan dihantam oleh kepala daripada kereta apinya.
Jadi meledak di sana.
Jadi itu kena di tangkinya.
Oh, oke, kena di tangki bahan bakar tersebut ya.
Apakah memang pada saat kejadian sopir truk dan kernet tidak meminta bantuan atau memang sudah meminta bantuan untuk bisa memindahkan?
Atau mengevakuasi kendaraan yang mengalami mati mesin, namun tidak ada waktu atau mungkin tidak.
Tidak ada waktu.
Jadi memang kernet supir dan kernet tersebut.
Saat akan melakukan.
Kegiatan apalah untuk menghindar kendaraan itu.
Sudah ada informasi supaya keluar dari truk karena kereta api sudah mendekat.
Jadi memang jalan salah satunya adalah menyelamatkan diri sendiri.
Kita akan pantau terus bagaimana perkembangan terkait dengan pendalaman insiden kecelakaan kereta api Brantas dengan truk ini.
Jumat besok akan ada gelar perkara tadi Pak Stefanus sampaikan ya?
Bukan, cuma meriksa masinis.
Oh, pemeriksaan terhadap masinis dan juga asisten masinis.
Terima kasih Pak Stefanus Satake sudah bergabung dengan CNN Indonesia pada sore hari ini.